Mereka tuh bener-bener gak punya perasaan.
Jahat banget sih.
Lu malam-malam begini cuci piring?
Aku dihukum lagi sama Safiranya.
Emang salah lu apa?
Kurang ajar tuh si Sapira.
Udah deh, Nya, nggak apa.
Emang aku tuh selalu berantem sama Era.
Jadi dihukum sama Tante Safira.
Tahu lagi panik juga.
Berat nggak, Ki?
Enggak berat kok, enteng.
Iya. Ah, pantat, pantat, pantat, aduh, aduh, aduh, pantat.
Ah, aduh.
Ngeunah nya tukang bakar pantat maneh nya.
Asup lewat jendela siga maling.
Tante nggak bisa kayak gini terus sama Opi.
Kamu teh awewe, ngerti ente?
Cewek kelakuannya mani teu bagus.
Tan, Tan, Tan, Tan, terus ini gimana, Tan?
Sabodo teuing kamu teh.
Tidak boleh kembali deui nya. Pergi, pulang.
Tan, masa nggak diobatin, Tan? Iya, ampun, ampun, Tan.
Pantatnya panas Opi mau ngeliat keadaannya.
Buset deh, panas.
maling maling toh semua ada maling
Aduh, kayaknya ada teriak maling tuh.
Bang. Kayaknya di rumah Mr. Paul deh.
Laura, sekarang gimana nih?
Udah deh, Ken.
Mendingan kamu pergi aja deh. Nanti kamu ditangkap lagi.
Yaudah, gue pergi sekarang, nanti gue balik lagi ya. Iya.
Gue kenal orangnya, beneran gue gak bawa apa-apa.
Glenn! Eh, diem lo.
Atas kejadian ini gue bakal ngadu sama nyokap gue.
Biar lo kena hukum lagi.
Era, ngapain sih lu pakai ngadu-ngadu segala?

Sembarangan aja lo gebuk-gebukin orang lo.
Gue bukan orang.
Tenang. Ah, lu mau ngebukin orang sembarangan aja lu.
Jack, makasih banget, Jack.
Iya. Thank you banget.
Aduh.
Len, bangun dong.
Ya, dia pingsan. Den!
Bangun! Aduh, berat nih.
Susah bangun nih. Glenn.
Nolak perintah nyokap gue.
Lo cuci nih piring sampai sahur ya.
Era, lo tuh jahat banget sih.
Eh, lu tuh harusnya bersyukur ya.
Nyuruh nyuci kolam renang. Bisa mampus lo.
Mana ada kolam renang.
Cuci.
Pikir dong.
Nah, lo bersihin tuh semua piring.
Jangan sampai ada lemak yang masih nempel.
Terus kenapa? Lo mau nolak?
Nolak aja, biar lo ditambahin hukumannya sama nyokap.

Aja.
Selamat nyuci sampai sahur ya.
Mereka tuh bener-bener gak punya perasaan.
Jahat banget sih.
Aku dihukum lagi sama Safiranya.
Emang salah lu apa?
Kurang ajar tuh si Sapira.
Udah deh, Nya, nggak apa.
Emang aku tuh selalu berantem sama Era.
Jadi dihukum sama Tante Safira.
Jadi si Era.
Ya. Gua kagak sudi anak gua dijolimin kayak begini. Enak aja. Awas, ntar gua hajar ya. Ya, tunggu, tunggu. Sorry, tangan aku basah tapi Nya.
Nggak usah bagaimana, tapi dia kurang ajar sama lu. Nggak mandang emaknya nih, bangetan.
Amat dikira gue takut sama congorannya. Najis gue mah takut sama dia. Iya, Nya, tapi cukup aku.
Aja yang berantem sama Era, terus dihukum sama Tante Safira. Nya nggak usah marahan lagi, udah ya nggak.
Lagian aku emang salah kok. Salah, salah anaknya salah kagak pernah dihukum kayak begini.
Bangetan bangetan. Eh, codot.
Lu ngapain juga ngerjain anak gua?
Nyuci piring sampai subuh.
Lagi sorry aja ya, Tante.
Lagian masih mending dia cuma suruh nyuci piring.
Coba kalau suruh bersihin got depan rumah.
Atau suruh ngulas kolam renang.
Eh, lu jangan kurang ajar ya.
Gue nyanyi gak bakal tinggal diem, tau gak?
Lihat ini tuh namanya tindak kriminal.
Aku tuh udah tersiksa.
Lihat ya nih.
Luka ini bakal aku jadiin bukti buat ngelapor ke polisi.
Tante Merry buka pintunya.
Tante, Opi tuh mau sahur.
Opi mau puasa.
Kamu saya bebasin.
Dengan satu syarat.
Syarat apa, Tante?
Kamu teh tidak boleh bergaul deui sama yang namanya si Lucky dan si Laura.
Diem saja geningan.
Kalau sampai ketahuannya kamu masih bergaul sama mereka.
Tante pindahin sekolah kamu, pindah ke sekolah lain.
Ada apa sih?
Makan sahurnya.

Sampai jumpa.

Sampai jumpa.